Banjir disebabkan banyak faktor.
Wakil Gubernur DKI Jakarta, Djarot Saiful Hidayat.
Menyatakan akan menertibkan permukiman di sekitar Kali Pesanggrahan.
Hal ini terkait banjir dan longsor yang terjadi di kawasan Pondok Labu.
Banjir yang terjadi menurut Jarot terjadi karena tanggul jebol.
Yang dipicu keberadaan permukiman yang menutupi garis sempadan kali.
Penertiban, nah penertiban sebelahnya ini kan banyak hunian.
Nah, ini juga harus dibersihin. Ya.
Kita tertipin untuk garis sepadan.
Udahlah nggak usah 10 meter, katakanlah 3 meter aja lah misalkan gitu.
Atau 5 meter yang daerah padat gitu ya.
Tapi harus ada.
Lah bagaimana kita dia nggak kegerus, atasnya juga dikasih bangunan.
Padahal kan nggak boleh sebetulnya.